Operasi pasar beras murah yang digelar di halaman Kelurahan Mimambaan Panji.
Situbondo Jumat pagi disambut antusias warga. Warga yang telah antre sejak pagi pun langsung
Menyerbu stand pembelian. Di sini beras premium kemasan 5 kg dijual Rp8.700 per kilogram.
Jauh dari harga pasaran sekarang yang mencapai Rp12.500 per kilogram. Operasi pasar oleh
Pemkab Situbondo bersama Bulog Cabang Bondowoso Situbondo ini rencananya akan digelar.
7 hari ke depan di 7 titik berbeda. 12 kalau di pasar, ini kan 8.700. Dibatasi nggak untuk
Pembeliannya? Batasi 10 kilo. Kecewa nggak dengan pembatasan ini? Enggak. Enggak ya. Oleh karena itu, berbagai
Kegiatan ini kita arahkan sebagai bentuk upaya pemerintah mengendalikan harga yang ada di
Tingginya harga beras yang mencapai Rp12.000 per kilogram tidak serta-merta dinikmati para
Petani. Di Desa Jonggol, Kecamatan Jonggol, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, para petani justru mengeluh harga
Gabah mereka turun saat panen. Sepekan lalu harga gabah basah dari petani dijual Rp550.000 per
Kuintal. Namun pada Jumat pagi harganya turun menjadi Rp530.000 per kuintal. Petani mengaku
Terpaksa menjual sebagian hasil panen untuk menutupi modal produksi dan.
Khawatir harga gabah kian turun mendekati panen raya pada Maret mendatang.
30 ribu Per kintal. Per kintal. Ah, itu sudah sejak kapan, Pak, turunnya, Pak? Baru. Baru ada seminggu, sebulan?
Baru ada 10 hari lah. 10 harian. Ya. Saat ini, masyarakat berharap masalah beras bisa cepat ditangani.
Pemerintah karena kenaikan harga beras membebani konsumen dan tidak membawa keuntungan bagi petani.

Cnn Indonesia.